Indonesia harus berbangga karena timnas basket Indonesia berhasil meraih medali emas untuk pertama kalinya dalam perhelatan SEA Games.
Apa saja perubahan dalam pola permainan timnas basket di SEA Games 2022?
Kita akan membahasnya dengan Dhani Kosasih, Ketua Umum Persatuan Basket Indonesia, dan Wahyu Widayat Jati,
Asisten pelatih Timnas Basket Putra Indonesia langsung dari Hanoi, Vietnam.
Selamat pagi Pak Dhani dan Mas Wahyu, apa kabar?
Baik, baik. Halo, halo Mas. Apa kabar? Selamat pagi, selamat pagi.
Oke, terima kasih.
Di Hanoi.
Ya, saya mewakili warga Indonesia yang menonton kita siang ini mengucapkan selamat ya untuk kemenangan bersejarah tim basket putra Indonesia.
Tahun kalau tidak salah sejak 1977 akhirnya jadi juara kali ini.
Saya ingin tanyakan ke Mas Wahyu dulu mungkin ya.
Apa kemudian yang membuat timnas kali ini begitu dahsyat bisa melawan juara bertahan Filipina, memutus dominasi ini?
Apa yang terjadi kemarin? Bagaimana mengevaluasi ini?
Oke, semuanya sebenarnya diawali dari 2019 kita mulai membentuk tim ini ya dengan kehadirannya Kostoro sebagai pelatih kepala dari 2019.
Dia mempersiapkan.
Semuanya dari teknik, dari sistem bermain, dari metode latihan seperti itu gitu.
Ditambah lagi proses kita juga dalam mengikuti beberapa pertandingan internasional yang membuat kita menjadi semakin punya experience di pertandingan, setiap pertandingan gitu.
Dan puncaknya adalah kemarin kita bisa bermain di level yang lebih baik lagi dari sebelumnya dan kita bisa meraih medali emas.
Melawan Filipina, mengalahkan Filipina.
Oke, baik. Saya ke Pak Dhani. Pak Dhani, Anda melihat kemenangan ini bagaimana?
Tahun ya, didominasi oleh Filipina, tapi hari ini kita mendapatkan juara di SEA Games ya.
Bahkan 2019 kemarin malah nggak bawa apa-apa. Bagaimana komentar Anda?
Yang pasti ini adalah kemenangan untuk bangsa Indonesia.
Kita tunggu-tunggu selama berpuluh-puluh tahun, akhirnya buah itu ada.
Tapi saya tahu ini proses yang tidak mudah dan saya boleh katakan ini awal puncak prestasi supaya Indonesia tetap bisa bertahan sampai nanti FIBA World Cup tahun.
2023. Anda puas dengan kemenangan ini?
Secara pribadi saya sudah puas, tapi saya kurang puas kalau belum saya tampil di FIBA World Cup.
Karena masih ada satu lagi tugas, yaitu harus lolos ke FIBA World Cup.
Yaitu menjadi ranking ke-8 di Asia nanti saat FIBA Asia tahun ini bulan Juli di Jakarta.
Oke, Mas Wahyu, Anda puas dengan kemenangan squad Anda ini?
Sangat puas, Mas. Ini kan ibaratnya kita sudah fight dari tadi Mas bilang dari tahun.
Gitu ya. Kita sudah fight basket di SEA Games.
Dan ini salah satu dari puncak prestasi kita bisa meraih medali emas di ajang SEA Games ini.
Apalagi kita mengalahkan Filipina yang secara beruntun 13 kali menjuarai medali emas dari tahun 1900.
Ini ya luar biasa lah, puji Tuhan.
Oke, luar biasa ya.
Saya ke Pak Dhani lagi. Pak Dhani, bagaimana kemudian PR-nya ke depan adalah meningkatkan semangat lagi.
memantapkan lagi daya daya dan memuaskan semangat lagi
Meningkatkan lagi daya saing para pemain ini tugas penting juga nih selanjutnya.
Menjawab ini bagaimana?
Tim Putra setelah pulang, bukan kami mau beristirahat, tapi justru anak-anak akan segera menuju ke Australia untuk uji coba.
Mungkin nanti Mas Wahyu bisa menjelaskan selama setengah bulan di Australia untuk persiapan FIBA Asia.
Dan tidak lupa Indonesia juga mempersiapkan tim-tim muda.
Nggak cuma untuk FIBA World Cup.
Tapi bagaimana atlet-atlet muda harus kita persiapkan sejak saat ini.
Karena Indonesia tidak boleh lagi turun, prestasi sudah di puncak ini.
Harus kita pertahankan dan harus kita naikkan lagi jika ada kesempatan pemain-pemain muda kita pakai nanti.
Oke, Mas Wahyu, bagaimana kemudian menjawab tantangan ini?
Ya, kita harus moving forward gitu ya. Ini kita sudah ibaratnya sudah bisa emas, gimana kan.
Lebih susah mempertahankan dibanding meraih gitu ya. Ada kata-kata seperti itu.
Seperti Pak Dhani bilang bahwa banyak pemain muda yang sekarang potensial ya, nanti kita juga encourage mereka untuk mereka bisa lebih berprestasi dari apa yang sudah dilakukan oleh para seniornya kemarin gitu.
Dari emas di SEA Games mungkin suatu hari lagi kita bisa bermain di level lebih tinggi lagi di Asia.
Mungkin nanti di level dunia kita juga bisa bersaing untuk negara-negara yang lebih besar lagi di dunia basket.
Oke, Pak Dhani, bagaimana kemudian mencari bakat baru dan juga upaya regenerasi? Apa strategi dari Perbasi, Pak?
Yang pasti segera kami akan melakukan seleksi ke 20 kota di Indonesia. Program ini sudah kita persiapkan setengah tahun yang lalu.
Yaitu kita akan menyiapkan setiap kota kita akan

Untuk melapisi nanti di bawah.
Kami berharap ketika nanti
Puncaknya di World Cup, setelah World Cup.
Indonesia tidak boleh terjun ke bawah.
Tapi tetap harus bertahan.
Kalau bisa kita push untuk naik ke atas lagi.
Bagaimana kemudian menentukan atau
Pemilihan pemain ini.
Apakah punya kriteria?
Tertentu atau syarat syarat tertentu.
Metode yang Coach Toro sudah bangun ya.
Bahwa kita perlu pemain.
Satu secara skill wise.
Baik, secara IQ basket.
Baik, secara size.
Juga baik dan juga secara.
Ini nggak cuma di level Asia Tenggara.
Lagi nih target kita, kita akan bermain di level.
Asia mungkin bahkan lebih tinggi.
Lagi dunia. Jadi.
Empat komponen ini yang kita harus.
Fokusin gitu lagi gitu mas.
Ya, saya berharap dari.
PB Perbasi bisa.
Nanti dalam dibilang tadi tiga.
300 orang yang akan diseleksi. Mungkin.
Empat komponen ini yang bisa menjadi
Dasar pemilihan pemainnya gitu.
Kira-kira butuh pemain naturalisasi lagi nggak, Mas Wahyu?
Kalau saya pikir ya kita perlu.
Satu orang lagi ya yang.
Mungkin selevel dengan.
Marques Bolden gitu ya, karena
Bagaimanapun kan kita nggak bisa bergantung misalnya.
Karena dia terikat kontrak.
Dengan satu klub misalnya kemarin kan kayak.
Dia main di G League dan kita agak agak.
Kesulitan di awal-awal.
Waktu kita main di FIBA qualifier.
Jadi kita pakai satu pemain.
Mas Wahyu, saya ke Pak Dhani lagi.
Pak Dhani, mungkin.
Ada yang ingin disampaikan, Pak, kepada
Seluruh supporting system.
Atau supporter Indonesia.
Ini dalam waktu dekat.
Ini juga ada pertandingan yang tidak kalah.
Penting juga ya yang juga.
Menuntut skill dan.
Kekompakan tim mungkin ada yang.
Kepada tim dan teman-teman.
Ini kan dalam waktu dekat akan ada pertandingan.
Juga cukup penting begitu ya.
Apa yang ingin disampaikan?
Untuk skuad timnas ini, Pak Dhani?
Juga masih terhubung dengan.
Saya berharap.
Putus-putus. Ini tetap dipertahankan. Halo. Ya, Pak. Putus Mas ya. Ya, sekarang bisa dengar. Ya. Oke, apa yang ingin
Disampaikan Pak terakhir.
Pak untuk supporting
Sistem baik secara individu atau institusi.
Oke, baik, kita terkendala.
Tapi yang pasti kita.
Selamat untuk timnas Indonesia.
Basket ini sudah menoreh sejarah.
Dengan membawa emas pulang ke tanah air.
Setelah kurang lebih 45 tahun sejak 1977 Indonesia.
Membawa pulang emas dan menjadi juara.
Selamat sekali lagi dan kita harapkan prestasi ini bisa dipertahankan dan tetap semakin maju untuk timnas khususnya basket Indonesia.
Terima kasih Pak Dhani juga sudah bergabung dan Mas Wahyu sudah memberikan perspektifnya siang ini.